Masjid Terapung B.J. Habibie terletak di Jalan Mati.
Rotasi Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Sejak dibangun dan beroperasi tahun 2022 lalu,
Masjid ini selalu ramai dikunjungi.
Sesuai namanya, masjid ini terinspirasi dari Presiden RI ketiga B.J. Habibie.
Masjid ini dibangun di atas laut dengan menggunakan 300 tiang penyangga.
Arsitektur Masjid B.J. Habibie khas Timur Tengah.
Dengan kubahnya menyerupai kubah Masjid Hagia Sophia di Istanbul, Turkiye.
Di bagian depan terdapat dinding yang menyerupai Hajar Aswad berwarna hitam.
Sementara di sisi kanan masjid terdapat teras dengan pemandangan laut lepas.
Model modern minimalis yang sepintas dari luar itu.
Mengikuti gaya konsep masjid di Hagia Sophia, Turki, Istanbul.
Ini terinspirasi dari Presiden ketiga B.J. Habibie.
Sehingga nama masjid ini diberikan nama Masjid Terapung B.J. Habibie.
Lokasi masjid yang berada di jalur utama transportasi Sulawesi.
Dan lokasi parkir yang luas dengan panorama laut.
Membuat banyak warga yang sengaja singgah.
Baik untuk beribadah maupun sekedar melepas lelah.
Selain itu, warga juga bisa mengabadikan momen berfoto.
Dengan latar belakang masjid, terutama pada sore menjelang maghrib.
Di area masjid juga terdapat area bermain yang ramah untuk anak-anak.
Seperti ayunan, luncuran, atau perosotan.
Makassar. Tadi ada keperluan sesuatu di Kota Parepare.
Melihat indahnya masjid ini di laut, alangkah indahnya kita singgah dulu ya.
Ya, luar biasa.
Ya, di tengah laut ya, masjid terapung.
Tadi di sini emang kebetulan bukan orang sini.
Terus ke sini mau lihat-lihat masjid, Masjid Terapung. Ya.
kalau di mana tionya
View-nya bagus sih di tengah laut.
Kalau di Jakarta kan jarang ya ada masjid di tengah laut gitu.
Jadi, jika tengah melintas di kota Parepare,
Tidak ada salahnya menjadikan Masjid Terapung B.J. Habibie.
Sebagai lokasi wisata religi.
Sulawesi Selatan.